Kriminal Polres Metro Jakarta Barat menangkap pengemudi taksi online pelaku pemerasan terhadap penumpangnya.
M ditangkap di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat setelah polisi berkoordinasi dengan penyedia layanan taksi online.
Kejadian bermula saat korban memeras taksi online atau memesan taksi online dari pusat perbelanjaan di Tanjung Duren menuju tempat tinggalnya.
Saat di tol Jakarta Tangerang, pelaku tiba-tiba meminta korban mentransfer uang 100 juta rupiah.
Korban sempat mengunggah kisah yang dialaminya ke media sosial hingga akhirnya viral.
Berkolaborasi dengan rekan-rekan dari Grab, akhirnya kita melakukan upaya penangkapan.
Di wilayah Jakarta, tepatnya di Cempaka Putih.
Sementara proses masih berjalan, yang bersangkutan sudah kita amankan.
Kemudian sementara masih kita lakukan pemeriksaan dan kita lakukan pendalaman lebih lanjut.